Penentuan Natuna sebagai lokasi karantina atau observasi WNI dari Wuhan mendapatkan penolakan dari warga.
Warga di Natuna melakukan demonstrasi menyampaikan aspirasi mereka dan juga kekhawatiran atas kebijakan pemerintah pusat.
Apakah reaksi dari warga Natuna ini dikarenakan kurangnya sosialisasi atau ini memang karena kurangnya koordinasi antara pusat dan juga daerah?
Ketika bicara soal lokasi untuk melakukan karantina terhadap WNI yang datang dari Wuhan, Tiongkok.
Kita akan bahas langsung pada malam hari di layar demokrasi. Sebelah kiri saya sudah ada Pak Abdul Hamid Rizal, Bupati Kabupaten Natuna.
Selamat malam Pak Abdul Hamid. Terima kasih Pak sudah hadir di layar demokrasi.
Dan sudah ada Bang Dhani Amrul Ihdan, tenaga ahli utama dari KSP. Selamat malam, Bang Dhani.
Selamat malam, Bang. Bang Dhani dan juga.
Bang Dhani dan juga Pak Abdul Hamid, ini kita bicara soal polemik ketika Natuna dijadikan tempat lokasi karantina ya.
Ini kan ada aspirasi demonstrasi dari warga, terjadi penolakan begitu.
Hari ini Pak Bupati langsung ke Jakarta bertemu dengan Menko Polhukam, bertemu dengan DPR.
Apa yang Anda sampaikan, Pak?
Saya tadi pertama pagi ketemu dengan Menko Polhukam di gedung Kemenko Polhukam yang didampingi oleh Menteri Dalam Negeri dan Menteri Kesehatan.
Beserta seluruh deputi dari Menko Polhukam.
Kami menyampaikan ada 6 tuntutan dari warga.
Yang pertama adalah agar warga yang dievakuasi itu kalau bisa dipindahkan ke kapal.
Untuk diadakan evaluasi di situ.
Yang kedua, setiap kegiatan dari pemerintah pusat.
Maunya diberikan informasi dululah ke daerah. Oke.
Disosialisasikan ke daerah.
Sehingga daerah ini bisa siap untuk menerima apa pun kegiatan yang dilakukan oleh pemerintah pusat.
Yang ketiga, agar pemerintah membangun posko-posko pelayanan cepat dan tepat.
Itu harapan masyarakat.
Hingga kami sebagai pemerintah daerah.
Saya beserta Wakil Bupati, Ketua DPRD, dan tokoh-tokoh masyarakat.
Itu Ketua KNPI, Ketua Pemuda Pancasila, dari perguruan tinggi, STAI, dan mahasiswa.
Natuna yang berada di Jakarta.
Untuk menyampaikan hal itu.
Artinya memang penolakan dari warga sampai dengan hari ini masih terjadi, Pak?
Nah, sekarang ini.
Dengan adanya kami ke Jakarta.
Karena masyarakat minta kami sebagai penyambung lidah.
Nah, kami sudah sampaikan.
Dan di situ dijawab oleh Menteri Kesehatan.
Bahwa semuanya warga yang datang dari Wuhan itu dalam keadaan sehat.
Kenapa dia mengatakan demikian?
Karena sebelum dibawa dari Wuhan itu.
Semuanya sudah dicek melalui prosedur.
Yang kurang sehat tidak bisa keluar.
Yang sehat saja yang bisa keluar.
Dan waktunya diberikan oleh pemerintah Tiongkok sangat singkat.
Begitu juga WHO.
Jadi kalau tidak dalam waktu yang sudah ditentukan itu tidak dibawa keluar.
Warga kita, maka itu tidak bisa keluar lagi.
Jadi Menkes lagi-lagi menjamin bahwa WNI di sana itu dalam keadaan sehat.
Sehingga tidak perlu dikhawatirkan oleh warga Natuna, begitu maksudnya. Betul.
Jadi itulah kenapa warga sampai timbul kegiatan menolak.
Karena itu dari keterlambatan informasi.
Yang diberikan kepada warga.
Warga sebenarnya bukan menolak.
Warga ingin informasinya itu yang benar.
Bagaimana sebenarnya ini?
Dan apa langkah-langkah yang bisa dibuat untuk mengantisipasi ini.
Oke, sebagai bupati.
Anda sebelumnya tidak dikoordinasi.
Atau ada pembicaraan dengan pemerintahan pusat?
Terkait dengan lokasi karantina ini, Pak Bupati?
Dalam hal ini, karena waktu yang begitu singkat tadi.
Disampaikan oleh Pak Menteri Dalam Negeri.
Dengan waktunya begitu kilat.
Jadi kita fokus tadi Menteri Kesehatan dan Menteri Luar Negeri.
Fokus untuk bagaimana mengeluarkan warga kita dari Wuhan.
Sehingga informasi ini terlambat disampaikan kepada kami.
Terlambat disampaikan, nanti kita.
Sebelum sampai di situ, Pak Abdul Hamid, saya ke Bang Dhani dulu.
Menarik tadi ketika katakan oleh Pak Bupati.
Bahwa ada keterlambatan informasi.
Atau komunikasi begitu antara pusat dan juga daerah.
Pemilihan Natuna sudah dijelaskan panjang lebar oleh pemerintah.
Mengapa kemudian menjadi Natuna yang dipilih?
Tapi apakah kemudian implikasi dampak terhadap masyarakat?
Atau respon-respon penolakan seperti ini sudah dipertimbangkan sebelumnya, Bang?
Ya, pertama tentu.
Pada.
Saat yang bersamaan.
Pemerintah memang harus membuat keputusan yang cepat pada waktu itu.
Karena ada deadline dari pemerintah otoritas Tiongkok.
Sehingga keputusan yang cepat untuk mempertimbangkan kemaslahatan yang lebih besar.
Daripada kemudorotannya pada waktu itu.
Sehingga langsung diambil eksekusi.
Dan ditetapkanlah wilayah Natuna.
Yang paling strategik.
Yang paling siap dari berbagai aspek.
Nah, oleh karena itu.
Karena fokusnya kepada outcome-nya adalah penyelamatan WNI.
Untuk kembali ke tanah air.
Maka memang mobilisasi fokus pemerintah diarahkan ke sana.
Nah, komunikasi publik yang dirasakan mungkin masih kurang.
Pada waktu itu tentu ada plus minus ya Pak.
Sehingga kami melihat ini pembelajaran yang cukup berharga bagi kita semua.
Plus minusnya apa menurut Anda?
Ya, plus minusnya karena kita hanya fokus waktu itu kepada mobilisasi kepulangan.
Dan juga pemeriksaan kesehatan.
Menurut standar WHO.
Itu kan kita harus comply.
Sehingga ketika sampai pun.
Kita bisa pastikan bahwa WNI semua 238 itu semua sehat.
Lalu yang kedua, kita harus siapkan laboratorium tambahan.
Tenaga dokter spesialistik untuk melakukan diagnosa-diagnosa.
Nah, intensitas perhatian.
Dan mobilisasi dari perangkat-perangkat yang diperlukan.
Tentu menjadi concern pemerintah.
Yang harus berorientasi kepada outcome.
Sehingga masalah komunikasi publik dan sosialisasi.
Itu akan menjadi pembelajaran bagi kita semua.
Nah, oleh karena itu saya mengajak kepada kita semua.
Kepada masyarakat dan kepada pejabat pejabat terkait.
Pertama, kita sekarang ini masanya masa untuk penyakit itu semua datangnya dari Allah SWT.
Pak. Dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Marilah kita mengajak kepada seluruh masyarakat untuk berdoa.
Kepada Allah agar penyakit ini diangkat, Pak.
Jangan sibuk share berita-berita yang tidak baik.
Bijaklah dalam berkomunikasi.
Hindari semua berita-berita hoax.
Nah, kita juga harus menyatakan terima kasih dan apresiasi kepada Pak Bupati.
Kita doakan Pak Bupati supaya sehat.
TNI, Polri, Badan Penanggulangan Bencana, Depkes, Deplu.
Semua sudah bekerja dan saat ini masih bekerja.
Tenaga medis kita diberikan kekuatan lah.
Kita support dengan berbagai macam dukungan moral.
Kalau tidak bisa dukungan moral, doa.
Nah, bahwa kemudian ada respon penolakan aspirasi yang kemudian harus kita dengar juga dari masyarakat Natuna.
Ini bagaimana pemerintah pusat menanggapinya sebetulnya, Bang Dhani?
Karena kan ada kekhawatiran sebetulnya ya.
Yang kami tangkap sebetulnya ya Pak Bupati itu seperti apa?
Nah, kekhawatiran itu kita jawab dengan solusi.
Kita berikan keyakinan.
Tadi Pak Bupati sudah sampaikan bahwa semua sehat.
Dan kita menjamin waktu ini kan sekarang tinggal 11 hari lagi, Pak.
Udah nggak 14 hari, 11.
Hari ini kita pastikan betul-betul ruang isolasi, ruang sterilitas semua bagus.
Sehingga itu yang kita berikan kepastian sehingga ketika dia kembali kepada keluarganya masing-masing dalam kondisi sehat.
Jaminan itu jaminan pertama yang harus diberikan oleh pemerintah.
Dan kita koordinasi lintas fungsi KSP.
Kantor staf presiden ikut menginisiasi koordinasi lintas sektoral, lintas kelembagaan, departemen.
Agar semua berjalan memberikan support sesuai dengan proksinya.
Nah, yang kedua kita berpikir juga.
Sebagaimana kekhawatiran masyarakat, kekhawatiran teman-teman di Pemda.
Makanya saya lebih suka dengan kata-kata observasi daripada karantina.
Karantina itu agak agak sedikit negatif.
Tapi kalau observasi itu memang betul-betul observasi secara medis.
Nah, kita berpikir ke depannya.
Pasca observasi ini kita harus memulihkan keadaan, kepercayaan, dan ekonomi daerah Natuna untuk tetap tumbuh.
Yang memang fokus kepada investment, investasi di pariwisata.
Kita genjot terus pariwisatanya, kepercayaan masyarakat, turis juga tetap nanti ke Natuna juga bagus, ekonomi growth-nya juga bagus.
Nah, kita membantu Pemda.
Kita perlu sosialisasi, kita membutuhkan kebijakan-kebijakan tertentu agar sektor pertumbuhan pariwisata, ekonomi, kerakyatan apa pun di Natuna itu bisa menghasilkan.
tidak terdampak ya begitu
Jadi kita berbicara what next dan multiplier efeknya untuk mensupport pertumbuhan ekonomi di Natuna setelah ini.
Jadi Pak Abdul Hamid, ketika ada reaksi dari warga itu apakah karena memang kurang sosialisasi atau memang ya khawatir ya?
Atau seperti apa sih Pak?
Kondisi masyarakat Anda sebetulnya bagaimana?
Ya, kondisi masyarakat kami itu sebenarnya bukan menolak.
Kita menerima warga kita yang ada dari Tiongkok itu ke Indonesia.
Cuman itu tadi saya bilang terlambatnya informasi.
Sehingga ada sedikit kecemasan.
Karena belum tahu pasti.
Nah, setelah kita bertemu dengan Menko Polhukam, dijelaskan oleh Menteri Kesehatan secara rinci.
Sampai standar untuk kita observasi itu, tempat observasi itu pun diatur oleh WHO.
Ada permintaan dari masyarakat kami supaya itu ditempatkan di kapal.
Menurut standar
Who itu tidak bisa di kapal.
Harus di darat.
Kalau di kapal bisa saja warga ini yang tadinya sehat.
Karena dia tidak kuat di laut.
Dia mabuk, kena ombak, muntah, drop kondisinya. Ombak dan lain sebagainya begitu ya. Oke. Angin.
Bisa-bisa dia terkena infeksi.
Itu yang dijaga.
Makanya WHO melarang.
Tidak boleh ditempatkan di kapal.
Jadi kita sudah jelaskan.
Jadi masyarakat pun sudah tahu.
Karena kalau kami ini, kalau saya bahasa saya ini kan kalau di Penyengat itu selalu membahasakan kami ini kan orang dekat dari kampung.
Orang kampung lah istilahnya.
Karena kami telah selalu kapan balik kampung apa segala macam.
Nah, tadi saya sampaikan itu.
Nah, ini saya ada klarifikasi sedikit.
Tadi saya menyatakan itu seolah-olah macam saya mengejek orang Natuna.
Tidak, itu bahasa-bahasa sehari-hari kami.
Jadi jangan sampai orang Natuna salah penerima.
Tangkap ya Pak.
Karena di Natuna juga selalu antara pulau dengan pulau.
Misalnya Pulau Serasan, Pulau Midai.
Jadi inilah dengan adanya situasi daerah kita seperti itu, masyarakat kami ini semuanya welcome.
Dan ada pernyataan-pernyataan dari aparat pemerintah pusat, apakah itu dari direktur atau dari dirjen.
Itu harus bahasanya itu betul-betul diatur dengan baik.
Jangan sampai memancing emosi.
Masyarakat yang sudah dalam keadaan cemas.
Menyejukkan lah, Bang.
Menyejukkanlah bagusnya.
ini di pemerintah pusat maksud anda ya artinya
Dan ada berita-berita, ini mungkin berita hoak, yang mengatakan bahwa masyarakat Natuna itu tidak Pancasilais.
Masyarakat Natuna itu tidak NKRI.
Padahal masyarakat Natuna itu lebih daripada Pancasilais.
Harga mati.
Itu tetap NKRI.
Iya, oke, baik, baik, baik.
Bang Dhani, usai jeda saya coba akan tanya ke Anda dan juga bahas.
Ada 6 poin yang disampaikan tadi ya, Pak Bupati ya.
Nah, itu bagaimana pemerintah pusat mengukur sejauh mana kemudian poin-poin ini bisa diwujudkan.
Apakah itu mungkin atau ada beberapa hal yang kemudian memang tidak bisa dilakukan sebetulnya?
Tapi dibahas nanti, kita break terlebih dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Menkominfo menemukan konten-konten hoax terkait virus corona yang beredar di media sosial.
Dan pesan singkat.
Pemerintah Indonesia akan menindak tegas penyebar hoaks virus corona.
Kemkominfo menemukan sedikitnya 54 konten hoax virus corona di dunia media sosial dan juga pesan singkat.
Tiga di antaranya ditemukan sejak 23 Januari 2020.
Meski begitu, Kemenkominfo tidak langsung melakukan tindakan berupa pemblokiran konten-konten tersebut.
Melainkan memilih langkah persuasif dengan mengimbau bahwa konten tersebut tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Namun penyebar hoaks dapat dikenai sanksi hukuman.
Jika terus-menerus kedapatan menyebut hoax, berikut 54 hoax yang dideteksi oleh Kemen.
Ya, Anda kembali, saya akan lanjutkan dialognya pada malam hari ini.
Sebelum saya ke Bang Daniel lagi.
Saya konfirmasi dulu ke Pak Bupati.
Itu hoax-hoax yang beredar itu memang cukup meresahkan di masyarakat Natuna dan cukup berpengaruh atau bagaimana sebetulnya, Pak?
Kalau hoax itu jelas berpengaruh karena di Natuna itu kalau membaca nanti kan disangka ini beritanya benar gitu.
Di tengah kecemasan warga ya.
Iya, dengan dalam situasi yang seperti itu kan mudah percaya kalau ada berita-berita.
Jadi alhamdulillah dengan sudah diberitahukan bahwa kalau ada berita hoax itu yang kira-kira meresahkan, jangan cepat percaya.
Harus konfirmasi dulu.
Kalau nggak tahu ya tanya dengan teman-teman yang terdekat yang lebih mengetahui lah.
Menurut Anda ketika kemudian ada informasi-informasi hoax yang beredar di masyarakat ini, apa motifnya itu, Pak?
Tujuannya apa sebetulnya di tengah kecemasan warga ini?
Ya, motifnya saya kira ada kepentingan-kepentingan tertentu bagi orang yang membuat hoax ini.
Mungkin bisa juga membuat masyarakat resah.
Atau mungkin bisa mencari sesuatu untuk kepentingan pribadi mungkin ya.
Jadi itu saya kira begitu.
Cuma saya tidak bisa menentukan karena saya bukan orang dari Kominfo.
Tapi memang dibawa kepada masyarakat untuk tidak langsung percaya terhadap informasi-informasi hoax yang beredar.
Baik, Bang Dhani, kita lanjutkan.
Tadi ini soal tuntutan.
Yang disampaikan oleh aspirasi, yang disampaikan oleh warga Natuna tadi lewat Pak Bupatinya langsung ke Jakarta.
Sejauh mana kemudian pemerintah pusat bisa mengakomodir dan melihat satu persatu aspirasi ini, Bang Dhani?
Tentu kalau kita bisa melihat satu persatu, ada beberapa poin itu yang sebenarnya bisa dikompilasi.
Ya, dari kompilasi.
Ujung-ujungnya adalah problem solving kan.
Masyarakat menghendaki problem solving.
Masyarakat menghendaki suasana yang kondusif dan menyejukkan.
Tapi outputnya adalah problem solving.
Nah, mengenai pemindahan ke kapal.
Bahwa standar WHO sudah menggariskan kan.
Bahwa SOP untuk penyakit-penyakit yang terkena dampak penyebaran virus itu ditangani dengan sebuah framework-framework tertentu.
Standar-standar medis tertentu.
Ada clinical pathway yang terukur, terstruktur dengan melibatkan tenaga-tenaga medis.
Nah, layanan spesialis ini kan mereka sudah punya ikatan-ikatan kolegiumnya, profesi, udah ada proksi-proksinya.
Sehingga mereka juga melihat ini lebih baik kalau dilakukan perawatan di darat.
Nah, oleh karena itu mempertimbangkan.
Jadi sudah tidak mungkin kemudian dipindahkan ke kapal itu sudah tidak mungkin artinya ya?
Outputnya adalah patient safety.
Jadi itu dulu, Pak.
Outputnya adalah patient safety.
Jadi dalam setiap tindakan medis.
Outputnya adalah patient safety.
Nah, dalam rangka patient safety itu, maka tenaga medis itu merumuskan namanya clinical pathway.
Nah, dalam clinical pathway itu dirumuskan.
Langkah per langkah, SOP demi SOP.
Semua dikompilasi sehingga diputuskan kalau itu ke laut, di laut, di kapal, di laut, di tengah laut.
Dimungkinkan terjadi hal-hal yang di luar perkiraan tenaga medis mungkin.
Atau memberikan efek domino yang tidak baik.
Atau ada kemudorotan yang mungkin timbul apabila dilakukan di tengah laut.
Paling tidak secara logical thinking ya, kalau di darat itu kan lebih gampang Pak mobilisasinya kalau perlu rujukan-rujukan pada layanan-layanan subspesialistik yang lebih modern.
Nah, itu mengenai pemindahan kapal.
Kalau mengenai yang poin yang kedua tentang sosialisasi.
Tadi sudah saya sampaikan karena memang kita outputnya kepada proses pemulangan.
Dan penyelamatan WNI dulu.
Sehingga ada unsur-unsur di mana kita mesti harus melakukan evaluasi dalam komunikasi publik.
Ini akan kita jadikan sama-sama bahan refleksi, evaluasi ya Pak Bupati.
Dan kita kan melihat ke depan, Pak.
Sampai kapan kita akan melihat ke belakang terus begini, enggak.
Dan masyarakat sekarang ini sudah disosialisasikan dengan baik oleh Pak Bupati dan aparat Pemda yang lainnya.
Kita terima kasih Pak Bupati.
Pak Bupati sebagai kepanjangan tangan pemerintah.
Betul-betul mengejawantahkan apa yang telah digariskan oleh Pak Jokowi.
Ada Inpres juga nomor 4 tahun 2019.
Yang juga diimplementasikan sudah di Natuna.
Ini adalah semua berkat kerjasama dan sinergitas Pak Bupati dan tim di sana.
Jadi kita semua berpikir ke depan, Pak, terhadap sosialisasi ini.
Kemudian mengenai yang nomor 3 tentang.
Pembangunan infrastruktur kesehatan ya. Ya.
ya infrastruktur kesehatan
Kemudian hal-hal yang ini diminta langsung oleh warga Natuna, bagaimana itu, Pak?
Nah, Depkes dan juga TNI itu juga punya fasilitas pendukung di rumah sakit ya Pak.
Ada RSPAD sebagai rumah sakit rujukan TNI.
Kemudian Depkes juga punya rumah sakit-rumah sakit, ada teaching hospital, ada RSCM, ada rumah sakit Sarjito, macam-macam.
Nah, ada banyak rumah sakit pendidikan yang punya layanan spesialistik dan subspesialistik dengan.
Fasilitas penunjangnya.
Makanya Depkes juga mengatakan Kementerian Kesehatan juga akan mensupport tambahan laboratorium.
Nah, ini adalah jaminan dari Kementerian Kesehatan, dari kementerian terkait untuk mensupport itu.
Ditambah lagi BUMN kita, Pak. BUMN farmasi.
Itu juga siap mensupport.
Kalau memang Kementerian Kesehatan melihat urgent nih ada perlu penambahan suplai obat-obatan.
BUMN farmasi juga menyiapkan.
Sudah siap dengan segala yang diperlukan untuk menjamin patient safety tadi.
Oke baik, Pak Hamid, bagaimana tanggapan Anda Pak soal tuntutan yang tadi sudah disampaikan?
Kami bersyukur sudah ada tanggapan dari pemerintah pusat.
Dan tentang dipindahkan ke kapal tadi, Pak Menteri Kesehatan sudah menjelaskan secara rinci, panjang lebar.
Bahwa itu kalau kita pindahkan ke kapal itu.

kita melanggar standar who
Sampai Pak Menteri bilang.
Saya tidak mau diketawakan teman-teman saya di seluruh dunia ini.
Karena dia mengatakan bahwa Pak Menteri Kesehatan ini adalah ketua dokter militer seluruh dunia.
Jadi saya malu kalau saya langgar standar WHO ini.
Tidak menempati aturan-aturan sudah.
Dan sekarang ini kita sudah dipuji oleh negara lain.
Sudah melaksanakan sesuai dengan prosedur dan aturan yang benar.
Nah, jangan sampai ini kita langgar katanya.
Kalau udah itu, kalau sudah standar WHO.
Memang harus begitu.
Dan memang secara logika juga.
Tidak semua orang kuat di laut.
Jangankan yang biasa di daratan.
Yang biasa di laut juga kadang-kadang tidak kuat.
Itu emergency itu yang dikhawatirkan.
Anda cukup puas dengan penjelasan dari pemerintah pusat?
Setelah kemudian terbang ke Jakarta.
Setelah ada polemik yang terjadi di Natuna oleh warga di sana?
Seperti apa tanggapannya?
Kalau saya mewakili masyarakat itu.
Saya sudah merasa puas.
Dan sudah banyak mengetahui.
Apa sebenarnya yang terjadi ini.
Sehingga begini langkah yang diambil.
Itu tadi kata Pak Dhani.
Ke depan itu harus kita evaluasi lagi.
Kalau ada hal-hal begini.
Jauh-jauh hari harus kita siapkan.
Dan sosialisasi kepada masyarakat.
Baik jadi atau tidak jadi.
Di situ tempatnya.
Tapi kita sudah sosialisasikan.
Sehingga masyarakat itu siap menerimanya.
Iya, betul Pak. Betul, Pak Bupati.
Aparat yang ada di daerah juga siap untuk bagaimana.
membackup ini secara sosial
Ini supaya berjalan dengan lancar dan aman.
Mudah-mudahan ke depan.
Saya berharap kepada juga pada masyarakat saya.
Sudahlah, kita tidak usah pakai demo-demo.
Kalau ada yang tidak pas.
Kita bicarakan baik-baik.
Kalau ini kebijakan dari pusat.
Kita ke pusat.
Kita tanyakan dengan Pak Menteri.
Dengan Pak Menko.
Dengan aparat yang lain yang terkait di situ.
Sehingga itu enak.
Nah, kalau pakai demo ini ramai-ramai.
Takut ada yang numpang.
Menunggangi secara politik maksud Anda?
Karena pernah sering kita dengar.
Kalau ada demo-demo itu.
Nanti ada penumpang gelap.
Ada penumpang gelap.
Yang kita dengar-dengar biasanya.
Nah, itu yang kami takutkan.
Nah, karena kita niat masyarakat.
Saya itu baik.
Dia.
Niat baik untuk menyampaikan.
Bahwa kalau bisa jangan begini deh.
Begini, begini, begini.
Tetapi lari nanti bias.
Tidak pada sasaran yang diharapkan.
Ini mudah-mudahan ke depan ini.
Dengan Pak Menteri juga berkantor di sana.
Dan insya Allah.
Tanggal 7 rencana Pak Menko juga.
Menko Polhukam mau ke sana.
Bertemu dengan masyarakat.
Pak Menteri berkantor di sana tuh juga.
Bagian dari permintaan warga ya.
Dengan adanya Pak Menteri satu.
Rasa aman itu ada.
Kuatlah kami itu.
Karena kami ini kan jauh wilayah perbatasan, Pak.
Oke, rasa aman itu ada.
Tapi yang jelas sampai hari ini.
Kita masih melihat juga Pak Bupati.
Ada warga yang kemudian memilih untuk
Atau meninggalkan daerah Natuna. Ini.
Nah, ini bagaimana kemudian?
Apa ya tanggapan.
Apa reaksi dari warga ini?
Apakah memang kembali harus dihimbau lagi kah?
Atau kembali lagi memang harus disosialisasikan?
Setelah kemudian Anda sampai di Jakarta.
Akan kembali lagi ke Natuna.
Kita bahas nanti ya Pak Bupati.
Dan juga Pak Bupati lagi Pak.
Meminta Menkes untuk berkantor.
Itu tampaknya sudah akan terjadi ya.
Tapi ini untuk apa?
Paling tidak merasa.
Merasa lebih aman mungkin ya Pak ya.
Merasa lebih secure begitu.
Lebih safe ketika ada pemerintah yang ada di sana.
Bahwa kemudian ada warga.
Natuna yang masih mungkin katakanlah pindah.
Atau mungkin sementara.
Itu betul tidak, Pak?
Atau seperti apa sebetulnya?
Yang terjadi di lapangan?
Kalau menurut saya.
Tidak seluruhnya betul.
Mungkin ada juga satu dua keluarga.
Pulang kampung dulu deh.
Apakah itu keserasan.
Tapi ada juga.
Yang berangkat itu.
Misalnya berangkat ke.
Yang sekarang sedang.
Nah, di situ dia.
Ada juga yang bekerja.
Jadi itu tidak sepenuhnya.
Karena ada ini, Observasi.
Semuanya kabur semua.
Itu sudah biasa.
Masyarakat kami itu sebenarnya sudah biasa begitu.
Cuma ini dengan.
Ada yang begini.
Berita-berita ini selalu dibesar-besarkan.
Wah, ini sudah mengungsi.
Sekian ribu orang.
Itu nggak benar itu.
Ini masih menarik kalau kita melihat.
Kebijakan pemerintah pusat.
Ketika mengembalikan WNI.
Dari Wuhan ya.
Tentu itu adalah satu hal yang perlu kita apresiasi bersama.
Melindungi warga negara kita.
Tapi kemudian bagaimana yang ada di sini.
Itu kan juga masih perbincangan.
Bagaimana kemudian negara-negara lain
Melakukan aksi evakuasi juga.
Tapi kemudian juga ada hal-hal yang.
Dilakukan di negaranya ketika sudah di.
Evakuasi dari Wuhan, Tiongkok.
Kita lihat seperti apa kemudian.
Mungkin ada pemaparannya bisa di.
Bagaimana misalnya ada Australia.
Bang Dhani, yang kemudian menempatkan warganya di.
Atau kemudian Jepang.
Atau Hongkong dan lain sebagainya.
Kita coba lihat seperti apa kemudian.
Ini adalah observasi corona di Natuna.
Nah ini Pak Bupati dan juga Bang.
Kita bisa lihat ini adalah kenapa kemudian.
Natuna sudah kita bahas tadi ya.
Ada pangkalan militer.
Mampu menampung hingga 300 orang.
Siapa saja yang diobservasi?
Jelas adalah WNI WNI dari Wuhan.
Ada 238 orang jumlahnya.
Kemudian kita lihat prosedur observasi di Natuna.
Ini juga sudah kita bahas juga.
Ada pengawasan gizi, pemeriksaan.
Cukup detail sebetulnya.
Nah, ini karantina di Australia.
Ada diungsikan di Christmas Island.
Misalnya dengan jarak 2000 km.
Christmas Island digunakan untuk para pencari suaka.
Ada juga tim spesial dan sebagainya.
Kita lihat kemudian di negara lain seperti apa.
Karena tentu tidak hanya Indonesia saja yang mengevakuasi warga.
Di Amerika Serikat.
Di pangkalan Angkatan Udara Amerika Serikat.
Mampu menampung 1.000 orang.
Dan juga sebagai antisipasi.
AS menyiapkan dua lapangan udara.
Korps dari Marinir.
Kita lihat di negara yang lain seperti apa.
Agar kita bisa membandingkan dengan apa yang kemudian diambil.
Di negara kita tentunya.
Ini lokasi karantina di Lei Yue Mun Park.
Ada 268 tenda.
Dan juga 52 bungalow.
Ini mungkin beberapa contoh saja, Bang Dhani.
Yang kita ambil dari negara negara lain.
Untuk melakukan evakuasi dan juga menangani warganya di Indonesia.
Sejak awal kan sebetulnya sempat ada kekhawatiran ini Bang Dhani.
Tensinya sudah turun sebetulnya ya.
Ada kekhawatiran karena jaraknya begitu dekat.
Kalau tadi kita lihat beberapa tempat kan jaraknya cukup jauh.
Bahkan di pulau yang terpencil sekalipun.
Nah, ini lagi-lagi kalau kita bicara soal.
Secure-nya masyarakat di Natuna.
Ini terjaminnya seperti apa, Bang Dhani?
Ya, masing-masing negara kan punya pengambilan keputusan.
Yang berdasarkan kepada karakteristik wilayah.
Kemudian juga psikologis yang lain.
Yang tentu menjadi dasar pengambilan keputusan.
Nah, saya melihat bahwa.
Karena penekanan kita itu kepada.
Kementerian Kesehatan itu sudah concern.
Dengan segala SOP-nya.
Dan segala bentuk tata kelolanya.
Jadi saya lebih fokus kepada kontennya dulu deh.
Tentu ini kan semua juga sudah diukur.
Sudah diperhitungkan juga dalam standar standar WHO.
Nah, kembali ke negara tetangga.
Tadi ada di Christmas Island.
Ya, mungkin di sana.
Ada fasilitas kesehatan yang mumpuni.
Ada rumah sakit yang modern di sana yang bisa menampung.
Nah, kalau kita ditaruh di tengah pulau.
Pulau apa contohnya?
Tentu juga ada.
Ada fasilitas kesehatan yang wilayahnya.
Kesiapan wilayah untuk menutupi.
Kalau ini kan pangkalan militer. Pangkalan militer.
Namanya pangkalan militer itu jelas.
Punya kesiapan logistik.
Yang lebih siap sebetulnya.
Bahwa kemudian proximity-nya agak dekat dengan masyarakat.
Ini kan juga agak dikhawatirkan.
Itu bagaimana sih, Bang, sebenarnya?
Itu kan kalau kondisinya sakit.
Kalau kondisinya sakit tentu dikhawatirkan.
Jangankan jarak 2 kilo.
Kilo juga pasti akan menjadi masalah.
Tapi ini kan masalahnya sehat.
Makanya diobservasi tadi itu ya.
Nama yang tepatnya adalah observasi.
Kalau sehat ya.
Mau jarak berapapun.
Ya tentunya semestinya nyaman.
Cuman untuk azas kehati-hatian.
Tentu diberikan space, jarak.
Dan jarak 1,7 km sampai 2 kilo.
Mungkin nanti orang medis yang tentunya bisa banyak berbicara di detail ya Pak.
Cuman saya percaya dengan jarak yang segitu 1,7 sampai 2 kilometer.
Dengan jarak 1,7 tadi sampai 2 kilo.
Itu dianggap sudah mumpuni.
Sesuai dengan standar medis.
Untuk prinsip kehati-hatian.
Sesuai dengan tujuan kita menuju kepada patient safety.
Nah, itu kalau kita bicara koridor pengambilan keputusan yang dilakukan oleh negara.
Kemudian soal artinya memang wilayah Natuna dianggap yang paling tepat ya.
Seperti apa itu Pak Hamid?
Anda melihat wilayah Anda sendiri sebenarnya.
Karena wilayah kami itu dekat dengan.
Dari tempat asal.
Di Natuna itu ada pangkalan militer.
Karena dari WHO itu melihat bahwa
Untuk observasi ini selalu ditempatkan di pangkalan militer.
Karena pangkalan militer itu dijamin.
Dalam hal untuk mengisolasi yang sementara ini lebih aman.
Kalau ditempatkan di daerah masyarakat.
Kita maklumlah, masyarakat kadang-kadang ingin tahu.
Ingin tahu, ingin datang. Justru malah mendekat, Pak, atau gimana?
Bahaya, makin mendekat, dia makin mendekat.
Jadi kalau ini pangkalan militer sudah diawasi oleh militer.
Kan masyarakat tidak mau dekat.
Nah, itu justru menyelamatkan masyarakat sebenarnya.
Itu tadi pertimbangannya seperti itu.
Jadi saya mengimbaulah kepada kita semua.
Apa yang sudah dijelaskan.
Secara detail dari Menteri Kesehatan.
Menteri Dalam Negeri juga menyampaikan.
Memang kami ini sebenarnya kita semua ini.
Memang NKRI, memang Pancasilais.
Itu ada apa namanya?
Dari Kementerian Kesehatan itu.
Karena salah mungkin menyampaikan bahasa.
Sehingga ditangkap oleh masyarakat yang sedang panik ini.
Menganggap, oh ini Natuna ini dianggap sebagai apa?
Kenapa di Natuna, Bu?
Kan Natuna itu kan penduduknya sedikit.
Kan dah nanti jadi lain.
Jadi lain persepsinya begitu ya Pak ya? Persepsi lain.
Tapi sebenarnya mungkin tujuannya tidak begitu.
Ya, mudah-mudahan sekarang ini.
Dengan adanya penjelasan dari Menko Polhukam.
Menteri Dalam Negeri, Menteri Kesehatan.
Itu dari ke DPR tadi.
Saya juga sempat berkonsultasi dengan Pak KSP.
Pak Muldoko menanyakan begini begini.
Pak Muldoko menjelaskan.
Jadi sekali lagi saya tegaskan di sini.
Masyarakat Natuna itu adalah masyarakat NKRI. Ya, baik. Nah,
Dan Pancasilais. Baik.
Pak Bupati terakhir, habis setelah jeda, saya coba.
Memastikan lagi bagaimana kemudian Anda membawa pesan-pesan.
Yang dari Jakarta ini ke masyarakat di Natuna.
Karena kan tentu meskipun mungkin tensinya meredah.
Tapi mungkin ada kekhawatiran dari masyarakat.
Yang masih belum mengetahui pasti informasinya.
Dan juga ke depan artinya kan.
Tadi Anda katakan ada pembelajaran begitu.
Bang Dhani, seperti apa ini?
Agar kemudian hal-hal ini tidak lagi terjadi.
Ketika ada musibah begitu.
Atau masalah-masalah serupa. Tapi kita
Ya, terakhir saya masih sama Pak Bupati.
Dan juga Bang Dhani dari KSP. Jadi.
Pak Bupati membawa pesan yang disampaikan dari Jakarta.
Ke masyarakat di Natuna.
Untuk kemudian bisa meredakan situasi.
Tidak lagi ada demonstrasi dan lain sebagainya.
Seperti apa nanti Anda ke sana, Pak?
Nanti tentu kami mengumpulkan elemen elemen masyarakat.
Di gedung pertemuan kami.
Kami akan sampaikan apa yang sudah disampaikan.
Oleh Menko Polhukam.
Dari Menteri Kesehatan.
Dan Menteri Dalam Negeri.
Serta waktu kami ke DPR Komisi 9.
Apa yang sudah kami sampaikan.
Apa yang akan ditindaklanjuti oleh dewan.
Untuk membantu kami di sana.
Sehingga bisa memberikan pengertian yang lengkap.
Jadi tidak dari berita-berita yang tidak jelas dari mana.
Sehingga membuat masyarakat kami itu.
Tidak yakin bahwa orang ini sehat.
Kalau sudah melihat beberapa hari ini.
Tidak ada apa-apa.
Insya Allah mudah-mudahan Tuhan melindungilah semuanya.
Baik itu yang datang.
Maupun masyarakat yang ada di Natuna.
Dan terakhir saya sampaikan.
Tanggal 7 itu kami ada doa bersama.
Doa bersama di Masjid Agung.
Agar semuanya terselamatkan. Oke.
Terakhir Bang Dhani, jadi.
Apa ya yang bisa dipetik dari sempat berpolemik ini?
Antara pusat dan juga daerah.
Artinya kan harus ada yang dievaluasi ya.
Semua pejabat publik.
Semua pihak yang berkepentingan.
Buatlah pernyataan-pernyataan yang sejuk.
Even dia memberikan kritik.
Kalau ada check and balance yang kuat.
Kalau kekuatan kritik.
Oleh karena itu kita menyambut baik.
Segala kritik yang ada.
Untuk kita perbaiki.
Kita harus membuktikan bahwa negara itu.
Hadir untuk rakyat Natuna.
Kita hadir untuk Pak Bupati.
Untuk segenap elemen masyarakat.
Dan itu akan ada di sana berkantor begitu ya, Menko?
Menteri Kesehatan berkantor di sana.
Untuk membuktikan bahwa negara hadir.
Nah, pejabat-pejabat pusat juga akan.
Karena perintah Pak Jokowi.
Perintah presiden itu jelas, Pak.
Pastikan semua program tidak hanya sen.
Untuk membuat delivered.
Tentu kita harus turun lapangan.
Untuk memastikan semuanya done.
Kepada masyarakat Indonesia.
Kami di KSP.
Sebagai unit kerja presiden.
Kepada seluruh masyarakat.
Ambil hikmah terpenting.
Adalah kita.
Yaitu memperbaiki kualitas hidup.
Ini terkait soal kesehatan soalnya, Bang ya.
Kita lihat.
Oleh karena itu kita perbaikilah.
Karena ini semuanya berkaitan dengan kesehatan sebetulnya.
Kan itu kan virus dari.
Oke, baik, baik.
Hati-hati dengan makanan-makanan.
Yang kira-kira nggak penting.
Nggak apa, nggak usah dimakan lah, nggak usah.
Suka makan yang aneh-aneh lah.
Atau apa pun namanya.
Kualitas tidur, istirahat.
Jadikan ini menjadi momentum.
Dan mudah-mudahan memang ini.
Dan tidak ada hal hal yang tidak kita inginkan terjadi.
Lebih meredah lagi kondisinya.
Terima kasih banyak.
Pak Bupati sudah hadir malam hari ini.
Layar Demokrasi.
Terima kasih banyak.
Kita berharap yang terbaik.
Agar kemudian tidak sampai ada hal hal yang tidak diinginkan.
Makanya kita berdoa.
Banyak-banyak berdoa. Masyarakat saya.
Pada seluruh masyarakat Natuna.
Marilah kita bersama-sama.
Bagaimana kita mensukseskan.
Program kemanusiaan ini.
Semoga semuanya bisa berjalan dengan baik.
Yang datang selamat.
Di bawah lindungan Allah SWT.
Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Bang Dhani Amrul Ikhdan sudah hadir.